Menteri Sosial Tri Rismaharini jawab pertanyaan anggota Komisi 8 DPR.
Soal guyuran paket bantuan sosial jelang pemungutan suara pemilu 2024.
Saat rapat bersama dengan Komisi 8 DPR,
Risma mengaku tak tahu menahu soal bansos di luar data terpadu kesejahteraan sosial.
Sebelumnya anggota DPR dari fraksi PDIP Esti Wijayati bertanya soal masifnya bansos jelang pencoblosan.
Bantuan sosial yang mengalir itu yang kami lihat.
Saya soalnya langsung juga ke banyak titik, tidak ke beberapa, ke banyak titik.
Ada beras macam-macam bergulir, saya nggak tahu tulisannya apa.
Tapi orang taunya itu bansos.
Bansos taunya ya dari Kemensos.
Itu mengalir semua, tiada henti.
Nah, kami membutuhkan ini untuk bisa kemudian mendudukkan persoalan.
Oh, Kemensos hanya ini. Di luar ini tidak Kemensos.
Lalu dari mana anggarannya?
Perlindungan program perlindungan sosial pemerintah.
Itu ada 497 triliun.
Di Kemensos itu tahun ini.
Kenapa ya saya ngurus ini aja mumet.
Ini komplain sini, komplain sini begitu.
Kami nggak memberikan itu di luar ini.
Dan di luar program kami.
Dari mana kami dapat uang?
Sebelumnya Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan
Anggaran bantuan sosial 2024 melonjak tajam. Global dan risikonya
Angka itu melonjak 135,1% dari semula 9,6 triliun rupiah.
Sangat tinggi. Anggaran bansos kita melonjak tajam.
Dari 9,6 triliun tahun lalu ke 22,5 triliun.
Atau naik 135,1 triliun persen.
Dibandingkan 3 tahun berturut-turut.